Kita beralih ke informasi selanjutnya, warga Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Dihebohkan penemuan harta karun yang diduga merupakan peninggalan Kerajaan Sriwijaya.
Di lokasi kebakaran hutan dan lahan.
Kepala Bagian Humas Kabupaten Ogan Komering Ilir, Andianto, membenarkan kejadian ini.
Namun pencarian harta karun peninggalan Sriwijaya ternyata bukan hanya baru-baru ini.
Warga sudah melakukannya sejak tahun 2015.
Sebuah video amatir merekam warga melakukan penggalian secara ilegal.
Untuk mencari barang berharga di lokasi yang diduga Desa Mara Sungai Jeruju, Ogan Komering Ilir.
Sejumlah warga menemukan perhiasan yang diduga merupakan peninggalan Kerajaan Sriwijaya.
Di lokasi bekas kebakaran hutan dan lahan.
Pemerintah Kabupaten Ogan Komering Ilir tidak bisa melarang aktivitas pencarian harta karun oleh warga.
Pemerintah daerah setempat hanya bisa mendata barang yang ditemukan.
Agar tidak jatuh ke tangan orang yang tidak bertanggung jawab.
Pemerintah daerah kita tidak bisa.
Untuk melarang masyarakat melakukan pencarian.
Tapi yang kita lakukan adalah upaya pendataan atau inventarisasi.
Ke mana saja barang-barang tersebut dijual atau diserahkan.
Lalu kita juga lakukan upaya koordinasi dan pelaporan ke Balai Arkeologi Palembang maupun ke Balar yang ada di Jambi.